Guna mengantisipasi kepadatan yang diprediksi akan terjadi di Jalan Tol Jakarta Cikampek selama periode arus mudik dan balik Lebaran 2022.
Provinsi mana saja sudah endemis.
Si Paling Sport sama CNN karena CNN Indonesia menjadi partner.
Alam menjadi sumber kehidupan dan pelajaran bagi semua makhluk yang tinggal di tanahnya.
Dari data ini, itu artinya ada 156 anak tewas.
Gejalanya tadi demam tinggi, sakit kepala yang hebat, bahkan ada pembesaran kelenjar limfe di leher maupun di ketiak. Ya.
Tapi lu gak ada pembicaraan sama papa buat misalnya high school di luar gitu nyobain gitu?
Biasanya tempat pangkas rambut semacam ini disebut semi barbershop.
Salah satu korban yang berhasil selamat menuturkan.
Agak naik ke bukit ini.
Jika melanggar aturan Undang-Undang PDP.
Jadi waktu itu kan dia waktu itu kan ya posisinya kan sama kayak saya. Oh, oke.
Demonstrasi menentang kebijakan negaranya untuk kembali melihat realitas yang ada.
Nah, sehingga dana-dana itu akan bergerak ke emerging market yang punya potensi return tinggi.
Pandemi nih, bisnis turun segala macem.
Pertama-tama parut nanas yang akan menjadi isian.
Iya dong, masa buat apa? Bapak suka aneh nih.
Madu baru banget nih diambil dari hutan, nah sekarang lagi diproses buat dimasukin ke botol.
Berikan pembebanan yang sesuai dengan usia dan tahapan tumbuh kembang fisiknya si anak ini.
Hindari dulu kebocoran anggaran yang ada yang menurut saya saat ini sudah sangat masif.
Nah itu masuk ke 70 itu emang karena basket kah?
Jadi bukan ada Pak Lurah yang ngumpulin koalisi itu.
Jadi saya ajaklah istri saya olahraga.
Ya, ini namanya takjil war. Bersama saya Cak Gancar, kita war cari takjil.
Tapi kalau dalam bahasa Inggris mungkin kita bisa mengatakan bahwa.
Karena kan kalau kita di timnas kita nggak boleh pegang tim IBL.
Di harga Rp15.010 per kilogram.
Pertama saya di situ asisten Ned Kensen.
Karena ini adalah kebun binatang dan sampai hari ini masih dibuka dan didatangi oleh pengunjung.
Kalau yang tadi ditanya sama saya.
Namun karena kondisi kita mengetahui.
Kementerian Agama dengan kantor wilayah agama.
Mohon maaf, operating system yang Android.
Jangan sampai juga dikaitkan.
Nah, insya Allah mungkin, ya kan.
Soalnya ya gitu, orang tuanya banyak yang mungkin itu mindsetnya ya belum terbuka, belum.
Terus mereka tuh sempet kayak ditanya gitu sama si Augie kan.
Ayah tiga anak ini mampu menarik risaunya pulang pergi.
Menjadi pengusaha warteg selain harus bisa memasak juga harus bisa melayani pelanggan.
Ada 70 kepala keluarga di sana yang belum memiliki sanitasi limbah layak. Ratusan warga.